Saat bertugas membersihkan toilet wanita, Dewi Lestari, seorang petugas kebersihan Bandara Kuala Namu Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara,
Menemukan tas kecil berisi sejumlah perhiasan emas.
Setelah bertanya pada semua pengguna toilet ruang tunggu pada Selasa pukul 4.30 sore, ternyata tak seorang pun merasa kehilangan barang miliknya.
Dewi Lestari yang telah bekerja sejak bandara beroperasi tahun 2013 lalu menyerahkan emas seberat 97,2 gram temuannya pada pengawas dan pimpinannya.
Ibu dua anak yang bergaji 3,1 juta rupiah ini tak tergoda menjadikan barang berharga itu menjadi miliknya meski barang temuannya itu bernilai lebih dari 70 juta rupiah.
Dewi mengaku mengembalikan barang milik para calon penumpang di bandara yang tertinggal adalah kewajibannya.
Meski temuan kali ini lebih besar dari biasanya.
Namun ia telah puluhan kali menemukan dan mengembalikan barang yang ditemukannya saat bekerja.
Saya menanyakan sama yang di dalam kubikal, dalam toilet, apakah ada yang merasa ketinggalan barang seperti ini? Nggak ada. Terus saya melakukan pengecekan, hanya saya buka sedikit, saya lihat itu kuning emas, langsung saya tutup, saya langsung antarkan ke pihak Avsec. Saya nggak tahu kalau isinya segitu banyak. Apa isinya yang kabar yang Mbak terima, isinya apa? Saya hanya nampak itu, saya buka, oh kuning, oh ini emas mungkin kan, langsung saya serahkan ke security.
Kejujuran Dewi Lestari, seorang petugas kebersihan Bandara Kuala Namu, mendapatkan apresiasi dari pimpinannya.
Perbuatannya menjadi contoh teladan yang baik.
Dewi akan mendapat prioritas di posisi pekerjaan yang lebih baik sehingga dapat memotivasi semua orang di lingkungan bandara.
Dan tentunya untuk cleaner kita yang kemarin melakukan apa namanya.
Tindakan yang sangat baik ini kita akan berikan apresiasi yang cukup besar bagi mereka.
Dan tentunya dia akan menjadi prioritas bagi kami ketika nanti kita akan melakukan kaderisasi untuk menciptakan calon-calon pemimpin di masa yang akan datang.
Pengelola Bandara Kuala Namu mengimbau pemilik perhiasan emas tersebut segera melapor.
Sembari membawa dokumen kepemilikan untuk dapat mengambil barang tersebut.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.